Menikmati wisata paralayang pada saat cuaca cerah sudah biasa.
Biasanya orang terbang memang untuk menyaksikan indahnya pemandangan alam.
Tapi para pilot paralayang di Palu punya cara istimewa menyaksikan keindahan alam.
Mereka terbangnya malam hari di atas kota Palu pada saat bulan purnama.
Tiga pilot akan menjadi peserta paralayang solo dan tiga pilot lain yang terbang tandem sudah bersiap.
Agar semarak, parasut mereka dipasang lampu kelap-kelip.
Mereka terbang dari Paralayang Flying Site, Salena, Kecamatan Ulujadi, Palu, Sulawesi Tengah.
Persiapan dilakukan lebih cermat karena mereka terbang pada malam hari.
Dua pilot di antaranya, Asgaf Umar dan Nurul Insani, yang juga atlet paralayang, akan terbang tandem.
Mereka akan mendarat di lapangan di dekat dermaga kapal tongkang Watu Sampu Palu.
Terbang pada malam hari memiliki tantangan tersendiri.
Panduan mereka hanyalah lampu pendaratan dan titik-titik lampu di permukiman.
Mereka terbang pada saat bulan purnama.
Ashkaf berharap terbang malam saat full moon ini menjadi salah satu destinasi wisata di Kota Palu.
Ya, kita berharap terbang malam ini juga menjadi sebuah destinasi wisata.
Destinasi wisata di Kota Palu khususnya, mungkin sebulan sekali kita bisa terbang malam, khususnya di bulan purnama.
Bila punya nyali, terbang malam bisa menjadi pilihan wisata.

Terbang solo, terbang tandem dengan pilot paralayang profesional dapat dilakukan.
Jafar Gebuah, Palu, Sulawesi Tengah.